Sebentar lagi bulan Ramadan akan segera tiba.
Seluruh umat muslim di dunia akan menyambut datangnya bulan yang penuh berkah ini.
Tidak terkecuali di Indonesia.
Ternyata ada tradisi unik yang dilakukan masyarakat Indonesia jelang bulan Ramadan.
Ada apa saja? Ini dia di antaranya.
Apa yang Anda lihat ini bukanlah sebuah tawuran antar warga.
Tapi ini adalah sebuah tradisi perang air yang berada di Kampung Bustaman,
Semarang, Jawa Tengah setiap menyambut bulan Ramadan.
Semua warga menyiapkan air berwarna-warni yang dibungkus dalam plastik.
Konon acara yang dikenal dengan sebutan.
Gebyur Bustaman ini merupakan tradisi peninggalan pendiri Kampung Bustaman.
Tujuannya untuk membersihkan diri dari kesalahan dan dendam.
Di Surabaya, Jawa Timur, ratusan warga dan nelayan biasa menggelar tradisi unik.
Dengan bersolawat di tengah laut menggunakan perahu.
Solawat ini merupakan bentuk seruan kepada warga muslim di seluruh Surabaya.
Bahwa bulan puasa akan datang dan segera mempersiapkan diri.
Mereka pun berkeliling jembatan.
Jembatan Surabaya hingga sore hari.
Berbeda dengan yang ada di Jawa Tengah,
Masyarakat Minang, Sumatera Barat menyambut Ramadan.
Dengan membuat lemang bersama anggota keluarga maupun kerabat.
Tradisi ini disebut malamang atau membuat lemang.
Bahan dasarnya berupa beras ketan yang dimasukkan ke bulu bambu beralas daun pisang.
Lalu disiram santan kelapa dan dipanggang dengan kayu bakar hingga beberapa jam.
ketika dianggap sebagai perang
Hitam. Hitam.
Sementara itu di Sukabumi, Jawa Barat juga tak kalah seru.
Pesta rakyat menyambut bulan Ramadan diikuti ribuan warga.
Acara ini disebut Ngubek Lauk yang merupakan simbol kebersamaan yang harus dijaga dan dilestarikan.
Acara yang digelar pun beragam.
Mulai dari menangkap ikan, panjat pinang, hingga pameran makanan.
Beragam tradisi khas Indonesia ini menjadi bukti betapa kaya budaya dan kearifan lokal masyarakat Indonesia.
beragam tradisi khas indonesia ini menjadi bukti betapa kaya budaya dan kearifan lokal masyarakat indonesia
selamat menyambut bulan suci ramadhan